Hari ini salah satu pengacara Saipul Jamil, Nazarudin Lubis, diperiksa Komisi Pemberantasan Korupsi terkait kasus suap panitera Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Ada 32 pertanyaan yang diajukan tim pemeriksa KPK kepada Nazaruddin.
Di antaranya mengenai hubungannya dengan tersangka Rohadi dan aliran dana terkait kasus tersebut.
Dua kolega saya dan kakak SJ.
Ada 32 pertanyaan yang kaitannya sehubungan dengan tindak pidana tersebut.
Mengenai kenal atau tidak aliran dana kepada siapa, siapa-siapa saja yang tahu.
Nah, seperti itu. Sudah berlangsung lancar dan sudah saya tuangkan semua di dalam BAP.
Di sini juga menepis bahwa ada kabar burung mengatakan pengacara hitam Saipul Jamil.
Bantah itu semua.